Satu hari pasca pembukaan Asian Games 2018, Indonesia berhasil menduduki peringkat 2 klasemen sementara.
Setelah atlet wushu pria Marvelo Edgar Shafir menyumbangkan medali perak di nomor cangkuan putra.
Wushu menjadi cabang olahraga pertama yang sukses menyumbangkan medali untuk Indonesia pada saat ini.
Edgar berhasil persembahkan medali perak setelah mengumpulkan total 9,72 poin.
Sementara medali emas diraih wakil Tiongkok Sun Pei Yuan, sedangkan perunggu diraih atlet asal Taiwan Sai Semin.